Kejadian Sabtu malam lalu mungkin tidak akan pernah dilupakan Muhammad Idul.
dia kaya itu anak anak itu kaya diterbang satu meter dari perahunya
Moncong ikan sori yang menembus leher kirinya hingga ke belakang. Padahal, niat Idul bersama seorang kawannya menikmati
Akhir pekan sambil mencari ikan di perairan Siompu, Buton Selatan. Terus ikan itu dia loncat-loncat, loncat, dia bunuh senternya, kena saya punya anak itu, kena ininya. Dia kayak itu anak saya punya anak itu kayak dia terbang.
1 meter dari perahunya. Langsung dia masuk dalam air, dalam laut itu, dia pegang ikan itu, langsung dia mati. Terus dia berenang, berenang datang di sampannya itu. Sampai di sampannya dia berenang terus.
Satu tangannya dia pegang perahu, satu tangannya dia pegang ikan.
Pasca insiden, Idul langsung dibawa ke Rumah Sakit Siloam Kota Bau-Bau.
Tapi tim dokter setempat tidak mampu berbuat banyak lantaran peralatan yang terbatas.
Alhasil, anak kedua dari empat bersaudara pasangan Syahrudin Rubaidah ini.
Dirujuk ke Rumah Sakit Regional Wahidin Sudirohusodo Makassar hari Minggu malam.
Senin pagi, Idul pun dioperasi sekitar 1 jam.
Oleh tim yang terdiri dari 5 dokter ahli.
Masing-masing 3 ahli bedah dan 2 ahli anestesi.
Operasi berjalan lancar, memakan waktu sekitar 1 jaman.
Dan luka operasi juga sudah dijahit dengan baik.
Pasien setelah operasi ekstubasi tidak memerlukan bantuan mesin nafas.
Dan tanda-tanda vital alhamdulillah stabil.
Memang pasien agak.

Memang ikan.
Moncongkang sori memang kan benda kotor ya, benda kotor, sehingga harus diantisipasi dengan pemberian obat-obatan yang cukup.
Idul kini masih dirawat di ruang IGD.
Dan apabila kondisinya terus stabil,
Diperkirakan masa perawatannya antara 5 hingga 7 hari lagi.
Kendati operasi berhasil dan akan ditanggung pemerintah lewat BPJS.
Kondisi ekonomi keluarga Idul yang hanya mengandalkan hidup sebagai buruh bangunan.
Tidak cukup selama di Makassar.
Sehingga butuh uluran tangan para dermawan. Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.